Bertanding di kelas sprint 100 meter putri, atlet master Indonesia Dedeh Erawati menjadi yang
Tercepat di ajang Thailand Open Master Athletics kelompok umur 40 sampai 40 tahun yang digelar di
Rajrakit Prakan Stadium, Provinsi Santun, Thailand, Kamis sore waktu setempat. Dede yang juga
Berpredikat sebagai juara dunia atletik di kelas master ini mencatat waktu 14,6 detik.
Unggul atas atlet Iran, Musume Fafai Hajarabadi. Beda buat saya medali ini adalah healing karena
Di antara jadwal kerja yang padat, kemudian latihan yang belum cukup, dan saya melepaskan beban saya.
Sebagai juara dunia. Hari ini saya benar-benar just run, just go, secepat-cepatnya aja lari.
Dari start sampai ke finish semampu saya dan medali emas untuk Indonesia.
Terima kasih. Dede Irawati yang sudah berusia 43 tahun ini adalah mantan atlet atletik nasional.
Hingga hari ini, ia adalah pemegang rekor nasional di nomor lari 100 meter gawang putri yang belum.
Terkalahkan dengan catatan waktu 13,18 detik yang ia bukukan pada tahun 2012 lalu. Tim Liputan.
CNN Indonesia, Thailand. Tercepat saya bisa lari